Lu tuh ya.
Kalau ngomong jangan sembarangan.
Kayak lu tahu aja aura itu apa.
Nanti Rangganya denger.
Kalau kalian nggak percaya, rasain aja.
Hawanya kagak enak banget.
Hawa lu tuh yang kagak enak.
Manggut-manggut begini mah kepalanya nih.
Tandanya nih, jadi nih.
Ya wes, jangan berubah pikiran lagi ya.
Bagaimana kalau kita bikin surat perjanjian aja?
Aduh.
iya pak bos

Ya, Pak Bos.
Nanti setelah kita tanda tangan surat perjanjian.
Uangnya sudah ditransfer, berarti rumah ini udah jadi miliknya Warno.
Akhirnya Warno dan adik cantik bisa pindah ke rumah ini sekarang juga.
Gimana ceritanya sih?
Tadi saya dipanggil.
Lah, sekarang malah ngobrolin yang lain.
Lu mah sekarang ambilin tas gua.
Cepet bawa mari.
Siap, Pak Bos.
Tapi Om, Tante, bener kan saya masih boleh main ke sini?
Apa perlu kita membuat surat perjanjian antara lu dan gue?
Gue harus ngumpetin barang-barang pribadi gue biar ada alasan main ke sini.
bang mirin tuh
Udah lu jawab aja pertanyaan si Pian.
Lu ngapain sih di sini?
Sekarang malah jadi pertanyaan lu dong.
Ini rumah udah dibeli sama nyokap bokapnya Bos Warno.
Kaget aja kompak lu.
Kalau pada kagak percaya, lu masuk aja ke dalam.
Udah, kagak pantes.
Bang Irin, jangan beli ini rumah.
Ini rumah bawa sial, auranya jelek.
Dulu keluarga yang pernah tinggal di sini berantem mulu sampai akhirnya pisah.
Eh, yang bener lu.
Waktu itu ada bujangan tinggal di sini.
Yang lebih waduh lagi, Mimin.
Kalau yang tinggal di sini pasangan belum punya anak.
Gak bisa dapat anak.
Wah, kudu ngasih tahu nih.
Iya, Pak Komar.
Rumahnya udah beli.
Ini saya di mari.
Kalau Pak Komar mau dimari.
Ya udah ke sini aja.
Rumahnya bagus.
Pak Bos yakin mau beli ini rumah?
Kalau gua kagak yakin mah mana gua beli.
Yang udah nikah tinggal di sini bisa bercerai.
Yang bujangan bakal jauh jodohnya.
Yang belum punya anak kagak bakal bisa punya anak, Pak Bos.
siap di tempat
Rumahnya teh yang kita datengin tadi asli.
Gak mungkin rumah itu deh, Pak.
Gak mungkin kumaha, Cil.
Sekarang Pak Toharinya ada di sana.
Sekarang Acil sama Ibu beberes.
Bapak disuruh Pak Tohari ke sana.
Sil, Bapak juga tadinya nggak percaya.
Pak, ayo kita kejar Acil.
Ibu yang kejar Acil.
Bapak mah mau ketemu Pak Tohari.
Gak sopan, Bu.
Lu tuh ya, kalau ngomong jangan sembarangan.
Kayak lu tahu aja aura itu apa.
Aura itu apa?
Nanti Rangganya denger.
Kalau kalian nggak percaya, rasain aja.
Hawanya kagak enak banget.
Hawa lu tuh yang kagak enak.
Jangan-jangan Ponirin benar.
Hawa bau mulutnya si Ponirin.
Hawa rumah ini, Pi.
Penasaran sama baunya.
Tadi Rangga yang mau ngebatalin.
Loh, kok sekarang kita?
Atau jangan-jangan Mamski ini kerjasama ya sama si Dodo?
Supaya Warno nggak jadi beli rumah ini ya?
Aja nesu to, Le.
Kayaknya bakalan batal.
Pak Komar ya.
Makasih ya, Toh.
Assalamualaikum Pak.
Ini orang lama. Nih.